Terus banyak kegiatan yang aku panitiain, aku jadi penanggung jawab acara. Pokoknya banyak banget sih di sini untuk ngembangin skill organisasi itu.
Dari kemudian pemihakan kepada kelompok yang miskin.
Dan
Yang telah disumbangkan kepada bangsa dan negara Republik Indonesia.
Untuk mengatur ulang sekaligus menegosiasikan.
Ya, itu sudah menjadi kesepakatan internasional.
Setelah proses kemoterapi selesai, dokter akan memonitor apakah sel-sel tumor sudah bersih dari tubuh penderita atau belum dengan MRI atau PET scan.
Dan bahkan tergantung pada pakaian yang mereka kenakan.
Kemudian mencegah anak-anak menjadi sakit dan sebagainya.
Harus dicek dulu apa kebutuhan kita, apa masalah kulit kita.
Joko, manajer toko kue kering PSC mengatakan belum terasa ada kenaikan penjualan pada awal Ramadan 2016.
Saya luapkan kepada target yang sesungguhnya.
Mas Emil juga jangan lupa ya follow akun CNN Indonesia. Siap.
Ya, jadi yang paling utama, yang paling dan itu signifikan banget adalah untuk fashion.
Tapi juga WNI yang tinggal di sekitaran teluk di sini, Mbak.
Ada sedikit perbedaan analisis dengan pemerintah.
An existential threat to survival.
Dan saya yakin ini waktunya Indonesia juga menjadi sebuah perhitungan negara-negara besar sepak bola.
Tidak mampu membayar bea masuk, apa yang akan terjadi?
Tahu bagaimana beliau bisa.
Artinya lebih di atas 16 tahun.
Dengan data tenaga kerja yang kuat ini tentu akan menyebabkan ekonomi Amerika itu sulit turun dan inflasi relatif lebih tinggi. Gitu.
Mudah-mudahan tidak ada lagi hal-hal yang membahayakan ketika teman-teman di penanggulangan kebakaran ini saat bertugas.
Kekerasan yang mengakibatkan anak meninggal dunia.
Violenza mengaku dibutuhkan pengetahuan yang teliti dan cermat.